Makasih ya, Ce, selama ini teh.
Sering bantuin Nenden selama berbulan-bulan.
Hampir setahun malah.
Ya udah cepet atuh bikin surat perizinannya.
Nanti Cece yang proses ke kelurahan.
Tapi jangan lupa komisi buat Cece.
Tenang aja tuh.
Cina mah gak mungkin lupa sama si Yoyo.
Iya. Ya udah, Cece permisi ya.
Banyak atuh, Kang, di Cihideung.
Di Bogor lebih banyak.
Kalau yang lebih banyak lagi.
Di Bandung, Kang.
Kejauhan atuh kalau di Bandung mah.
Saya teh pengen beli.
Saya bisa pesan, Mang.
Nanti atuh, Mang.
Kalau transferan dari istri saya sudah ada.
Ah, Kang Idan hebat ya.
Pasti bentar lagi bakalan banyak uang kayak Kang Dadang.
Kang Aceng ke mana?
Ngibrit ketemu mertuanya.
Terus cucu teh ditinggalin gitu aja di jalan.
Kasihan banget anak mama.
Pokoknya ya Maya, cucu teh gak mau lagi dianterin sama dia.
Nggak dites nyanyi.
Emang pertanyaannya apaan?
Gampang atau susah?
Ah, pokoknya mah gak penting aja.
Iya. Besok cucu pasti datang.
Bapak ke warung Ciimas dulu.
Kalau kamu makan, sudah Bapak siapkan.
Gak akan terulang lagi.
Akang anterin lagi ya.
Ada berita bagus tuh?
Alhamdulillah akhirnya saya diizinin sama suami saya.
Makasih ya, Ce, selama ini teh.
Sering bantuin Enden.
Hampir setahun malah.
Ya udah cepet atuh bikin surat perizinannya.
Nanti Cece yang proses ke kelurahan.
Eh, tapi jangan lupa.
Komisi buat Cece tuh.
Tenang aja tuh, Ci Neni mah gak mungkin lupa sama Ci.
Ya udah, Cece permisi.
jangan lupa itu suratnya
Gak tiduran, Pak Ustadz.
Warung Ceu Imas rame.
Ya pasti rame lah.
Di mana lagi mereka teh bakal kumpul?
Kalau bukan di situ.
Cuma di warung si Imas.
Berani perintah-perintah perempuan.
Pak Ustadz tahu semuanya.
Kamu tuh jangan salah duga.
Itu mah bukan pengalaman pribadi saya, bukan.
Banyak baca buku.
Karena saya banyak baca buku.
Pengetahuan saya banyak.
Makanya Pak Ustadz tahu semuanya.

Pokoknya mulai hari ini kamu teh tidur sama ibu.
Pak, Riri mau tidur sama Bapak.
Kamu teh mau nangis?
Sok nangis kalau berani.
Berilah hambamu ini kemudahan.
Ya, teleponannya nanti lagi.
Aku mau mandi dulu.